kalau dibandingkan dengan zaman om idang zaman zaman dulu tahun tujuh puluh an gitu ya

Yang harus dipelajari sekarang ini bukan hanya main bagus, tetapi attitude, tapi apa wawasan, ya itu penting, apa teknik itu sekarang kalau kita mau belajar tuh buka YouTube itu Udah mau belajar apa aja ada di situ, gampang sekali ya. ya kan. Nah, tetapi keberadaan.
Pendidikan-pendidikan musik juga harusnya dibantu oleh pemerintah Republik Indonesia.
Seperti misalnya ada Daya, musik Daya itu yang Profesor Cut Nyak Deviana.
Itu bagus banget Dwiki dengan Farabinya. Itu bagus-bagus itu. Luar biasa.
Nah, ini didorong dong agar bisa menghasilkan pemusik-pemusik yang luar biasa.
Tapi mereka juga terbuka kok, kayak Agnes gitu kan.
Datang ke Deviana, saya kira dia dengan sangat terbuka.
Intinya wadah untuk belajarnya sudah ada.
Ada isi.
Individu-individu yang mendirikan itu.
Iya, udah bagus.
Oh iya, itu yang dari jalur klasik ya.
Semua sudah ada wadahnya.
Yang paling mendasar adalah ketika teman-teman atau musisi-musisi baru junior seperti Agnes.
Punya platform nggak kita di sini untuk
Kita bisa dikenal kalau biasanya jazz jazz, acara jazz.
Kan maunya ngundangnya yang terkenal.
Ini bisa nggak teman-teman seperti ini yang junior, yang baru-baru?
Hadir di platform ini untuk lebih dikenal oleh masyarakat luas.
Kita jawab sesaat lagi.
Kita jeda dulu berikutnya.
Dan perbincangan akan kami lanjutkan.
Usai jeda tetaplah di CNN Indonesian Newsroom.

Oke, kami lanjutkan perbincangan sore hari ini.
Temanya masih soal perkembangan musik lintas generasi.
Ada musisi jazz senior, ada Om Idang Rashidi, ada juga Agnes Indah.
Ini penyanyi yang sekaligus main saksofon ya.
Aduh, keren banget nih.
Nah, tadi kita terakhir bicara soal wadahnya untuk tampil.
Dari musisi-musisi lokal, musisi-musisi baru yang ingin punya nama lebih luas di Indonesia.
Kadang kalau secara bisnis kayaknya mungkin.
Ah, dia nggak terkenal, nanti nggak ada penonton yang mau datang.
Harusnya seperti apa sih?
Bisa nggak sih, Om?
Apa namanya, wajah-wajah baru ini naik ditampilkan?
Nah itu tadi.
Anak-anak muda sekarang.
Dia harus berusaha untuk floating ya.
Paling tidak dia ngambang dulu.
Nah, effort itu harus dijawab oleh si anak muda ini sendiri.
Dengan apa? Berkarya.
Meluaskan lingkungannya dia.
Kalau enggak, dia nggak akan naik.
Panggung yang lain ya.
Itu kelihatan, wah, ini keren nih anak.
Apalagi udah ada sarana media sosial ya.
Wah, itu gila itu.
Udah ada apalah namanya gitu kan.
Memidang aja gagap. Gitu.
Buat Agnes sendiri?
Dengan menyiarkan diri sendiri di sosial media.
Musik Agnes dikenal.
Kemudian ikut ajang pencarian bakat.
Itu juga memuluskan jalan untuk bisa tampil di panggung panggung besar?
Menurut Agnes gimana?
Kemarin juga aku diajak sama Kak Yofi.
Jadi lewat situ sih bisa kita kenal.
Roma memang penting tuh link sih.

Terus Agnes bisa perform di.
Harsiarnas, Hari Penyiaran Nasional.
Ya dan sebagainya sih.
Jadi kayak bisa membantu Agnes step lebih maju gitu.
Harus punya identitas ciri.
Punya identitas.
Jadi jangan bangga kalau kamu dibilang main kayak Kenny.
Atau kamu dibilang main kayak Chick Corea.
Siapa gitu.
Sebab kalau kamu bangga dengan itu.
Terus main kayak kamunya kapan?
Harus jadi diri.
Justru harus ada kepribadian.
Harus ada kepribadian.
Ya itulah yang akan memunculkan.
Pemusik tangguh ya di situ.
Kalau Agnes, apa sih pesan yang ingin dibagikan kepada teman-teman yang mendengarkan musik Agnes?
Pastinya suka dengan apa yang Agnes mainkan.
Terus semoga Agnes bisa menginspirasi.
Teman-teman yang seumuran Agnes untuk ikut berkontribusi dalam industri musik tanah air.
Oke, karena Agnes juga akan tampil lagi.
Saya persilahkan Agnes untuk kembali mempersiapkan diri untuk tampil di penampilan terakhirnya di CNN Indonesian Newsroom.
Satu lagi saya harus tanya kepada Om Idang sambil kita menunggu Agnes.
Apa yang harus dilakukan para musisi, khususnya jazz?
S.
Untuk bisa bertahan di industri ini sampai dengan 10 tahun ke depan?
Akan seperti apa nanti perkembangannya 10 tahun ke depan?
Tentu makin ke depan itu.
Makin ramai. Indonesia adalah.
Satu-satunya negara di dunia yang mempunyai 58 jazz festival.
Itu tidak pernah ada di dunia lain.
Nah, dengan banyaknya ini tentu kesempatan anak-anak muda.
Kesempatan kita para pemusik itu untuk tampil.
Menelurkan karya.
Karena kan yang namanya seniman itu identik dengan karya ya.
Nah, itu jadi.
Ini kesempatannya. Jadi untuk mempertahankan tuh.
Ya bagaimana kita rajin-rajin untuk berkarya.
Produksi, produktif ya, walaupun kayak saya udah umur segini gitu ya, tapi saya terus.
Ya, tetap produktif.
Ya, produktif.
Berusaha untuk produktif.
Berusaha.
Mencari bentuk baru.
Saya aja sekarang.
Apa yang Om lakukan juga kan sama Tompi, sama Glenn.
Sih?
Anak Lampung, pemain gitar saya itu umurnya baru

tadi saya bilangnya satu ya ternyata nambah lagi
Tadi saya bilangnya satu ya, ternyata nambah lagi.
Pesan apa yang ingin Om Idang bagikan kepada musisi-musisi yang akan meneruskan?
Dari generasi Om Idang di industri musik tanah air? Oke, stick around music. Jangan berpikir yang lain-lain. Politik pun.
Bukan ranah musisi, ya kan. Tetapi kalaupun mau ke sana, go ahead aja, gitu ya. Dan kemudian berkaryalah sebanyak-banyaknya. Berkarya.
Berharaplah kepada karyamu.
Minta pertolongan ini.
Minta pertolongan itu.
Nggak ada makan siang yang gratis sekarang.
Untuk itulah maka kita harus.
Dan berusaha memperkenalkan karya kita.
Kepada dunia luar.
Satu lagi yang paling penting adalah.
Musik itu merupakan.
Jazz itu merupakan barometer kebebasan.
Jazz itu barometer kebebasan.
Tidak akan pernah ada.
Kelompok manusia lain.
Yang bisa menembus barikade musik.
Musik itu keindahan dunia.
Musik bahasa yang universal.
Jadi bentuk kebebasan.
Tidak hanya untuk musisi.
Tapi untuk seluruh kalangan.
Untuk seluruh masyarakat.
Idang Rashidi.
Musisi senior jazz tanah air.
terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami
Saya juga senang sekali.
Saya belajar banyak dari Om Idang.
Dan performa dari Agnes.
Juga sekaligus akan menutup perjumpaan kita di CNN Indonesian Newsroom hari ini.